Kembali bersama kami di After 10, sebanyak 700 Muslim Gaza melakukan sholat goib untuk korban gempa Lombok, Nusa Tenggara Barat yang terjadi pada hari Minggu.
Video yang diperoleh dari Palestina News Agency memperlihatkan ratusan orang melakukan salat gaib dan berdoa untuk para korban gempa Lombok yang telah menyebabkan lebih dari 100 orang meninggal dunia.
Salat yang dipimpin Imam Besar Masjid Raya Umar, Kota Jabalia, Gaza Utara, meminta kepada Tuhan agar masyarakat Indonesia dan terutama warga Lombok diberikan ketabahan serta kemudahan petugas SAR untuk mengevakuasi korban.
Menurut Mahmud Dardona, seorang ulama setempat, banyak warga yang ingin memberikan bantuan kepada korban gempa Lombok, namun akibat blokade yang dilakukan oleh Israel terhadap warga Gaza.
Hal itu tidak bisa terjadi sehingga masyarakat Gaza hanya bisa memberikan doa kepada korban gempa dan warga.